M yang paling penting adalah menghindari kerumunan.
Jadi PSBB atau PPKM Mikro ini terutama sekali tujuan utama nomor satu.
Coba saya lihatlah menghindari kerumunan.
Ini yang harus dilakukan dan sekali lagi vaksin tadi Prof. Kus sudah menyiapkan.
Semua vaksin itu sudah nilai aman dan efektif.
Masyarakat mohon dukungannya kepada pemerintah.
Kita akan bisa mengendalikan pandemi.
Mungkin bebas pandemi, mungkin tidak, tapi pandemi terkendali.
Jadi saya berharap sekali bahwa tidak ada lagi yang menolak.
Tidak ada lagi kelompok anti vaksin.
Please, mohon, monggo kalau memang ada panggilan untuk vaksinasi.
Terima vaksinasi ini dan semua vaksin ini sudah terbukti aman.